Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen ketiga ini, saya akan mengajak Anda untuk menyaksikan prestasi membanggakan seorang putri daerah Jawa Timur.
Iya, seorang dara muda asal Sidoarjo berhasil mengharumkan nama Indonesia di ajang internasional Global Beauty Queen 2017 di Seoul, Korea Selatan.
Revindia Karina menyabet 3 penghargaan sekaligus dengan menampilkan kostum barong dan tarian gandrung khas Banyuwangi.
Ravinthia Karina Saruni from Indonesia.
Siapa sangka, tarian gandrung dan kostum barong khas suku Osing Banyuwangi yang ditampilkan Revindia Karina menyedot perhatian juri Miss Global Beauty Queen 2017 di Korea Selatan.
Darah muda warga Magersari Sidoarjo ini pun akhirnya berhasil menyabet tiga penghargaan sekaligus dalam ajang bergengsi.
Yang digelar pada.
Oktober tersebut. Tiga penghargaan itu yakni Best National Costume, Miss Talent, dan Miss International Popular setelah bersaing mengalahkan 41 kontestan dari berbagai negara.
Wajah bangga pun terpancar.
Tatkala anak pasangan Syahroni dan Dian Yuliantini tiba di pintu kedatangan Bandara Juanda Sidoarjo.
Dengan antusias, dirinya menceritakan pengalamannya sebagai juara meski ada sedikit insiden penyebutan negara oleh juri.
Nah, waktu penyebutan Fish Talent, India disebut lagi. Fish.
Adalah India. Kemudian India sudah menerima ini, sudah menerima.
Kemudian maaf salah, kemudian dia nangis di atas panggung.
Jadi itu fatal sekali.
Dengan penghargaan yang diperolehnya, Revinda berharap prestasinya dapat menginspirasi muda-mudi lain.
Hingga menelurkan putri-putri terbaik Indonesia lainnya.